dengarin dulu aja deh pi ini pi
Untuk memecat Bagas hanya karena masalah musik kayak gitu? Oh, soalnya tuh musiknya beda, Pi. Papi mendingan dengerin dulu aja deh, Pi. Ini, Pi. Adriana, itu kenapa si Bagas?
Si kebo botak.
Itu bisa ada di rumah.
Kan gue udah bilang sama lo.
Kalau gue tuh gak mau berangkat sekolah sama dia lagi.
Aduh, bodo amat ya.
Gue lagi males mikir.
Jadi lo nantangin gue ya?
Berarti sekarang lo udah gak takut lagi sama
Jadi, lo udah gak takut nih?
Oke, gak apa-apa. Berarti gue kasih.
Rekaman ini sekarang juga ke
Papi, coba Papi dengar sekali.
Jangan dong, Reva.
Nanti itu bahaya kalau papi lo dengerin.
Reva yang cantik, yang baik banget.
Siapa suruh lo?
Tetep aja masih ada.
Supaya itu si botak-botak apa lu panggil?
Kebo Botak dipecat.
Usah banyak janji deh.
Kalau ada si kebo botak itu.
Gue mau pacaran sama Boy kan gak bisa.
Gue mau mesra-mesraan.
Gue mau berduaan.
Pacaran yang bener-bener.
Jadi ada nyamuk terus kan?
Tegang terus langsung kayak ada perasaan benci gitu sama gue.
Enggak, gue gak benci.
Berdua-duaan sama Boy. Ya.
Ya gue lagi mikir gimana caranya.
Mikir sampai berkaca-kaca ya matanya.
Gue dengerin aja deh. Jangan.
Sini pegang-pegang.
Ya gue cuma bilang jangan puterin terus.
Hehehe, ini ada apa?
Kayaknya asik banget ngobrolnya.
Kayak ada transaksi bisnis gitu.
Eh, Papi langsung bisa nebak aja kita tuh lagi berbisnis.
Sesuatu yang oke banget.
Ayah? Bisnis apa?
Ini, Pi. Ini loh. Ini Adriana tuh mau ini.
Iya. Kamu ini ada
Punya Reva. Sayang, punya kamu tuh handphonenya jauh lebih canggih.
Jauh lebih mahal.
Tapi aku lebih suka yang itu, Mas, ngerti aja sih baru dikode langsung paham gitu kan.
Kode langsung ngerti kan tuh enak banget, Mas.
Sama iya aku lagi pengen handphonenya kayak Reva.
Ya emang gak canggih, tapi itu keren banget.
Keren, Mas, aku suka.
Hmm, bukan sih, Pi.
Sebenarnya si Mahmud tuh pengen koleksi lagu di HP aku.
Papi gak suka.
Kamu manggil Mama Adriana dengan sebutan Mahmud.
Nanti dikiranya papi menikah dengan seorang perempuan yang namanya.
Malu kan papi?
Gak apa-apa kali, Pi. Kan lucu, Pi.
Oh iya, Bi. Tadi aku lupa.
Oh ya, Adriana itu mau koleksi lagu yang ada di HP aku.
Lagunya tuh ada satu yang dia suka banget.
Papi mau denger gak?
Enggak, itu kan gampang, tinggal di copy aja kan atau di send gitu kan.
Nih Papi coba denger dulu aja.
Mas, tunggu dulu deh, Mas.
Boleh, boleh, boleh.
Popi mau denger nih, Pi.
Mas, aku malu, Mas, kalau Mas mau dengerin lagu itu.
Mas, gini mas, daripada ngomongin lagu itu, aku gak enak, aku malu banget.
Masa Reva baru keluar lihat kebo botak langsung gak mood gitu sampai gak mau sarapan tadi loh, Mas. Gak mau sarapan dia.
Mas, gimana kalau kita pecat aja kebo botak itu karena kasihan Reva, privasinya terganggu ya, ya sayang ya.
Bagas nggak akan dipecat.
Bagas akan tetap ada karena Bagas nanti akan jagain Reva. Karena Mas gak ingin kalau nanti Reva dideketin oleh Boy. Harus ada Bagas yang jagain. Ya.
mas tapi dengerin aku ngomongin lagu itu
Kenapa mesti harus ngerayu Mas untuk memecat Bagas hanya karena masalah musik kayak gitu?
Oh, soalnya tuh musiknya beda, Pi.
Papi mendingan dengerin dulu aja deh, Pi. Ini, Pi.
Mas gini udah lah, masalah lagu tuh dilupain aja. Kamu bikin aku malu aja sih, Reva.
Mas, mending kita soal Bagas kita bahas lagi deh. Soalnya kasihan Reva jadi nggak mood gitu ngeliat.
Mas tidak akan pernah berhentiin Bagas. Karena Mas nggak suka dengan laki-laki yang namanya Boy. Dan Mas nggak ingin Boy deketin Reva, oke?
Oh iya, Pi, mendingan Papi dengerin aja deh.

mas jangan gitu kok bayang
Ini lagunya.
asik banget kan pih
Dia kan masih ABG, Pi, ya kan? ABG kan?
Itu lagu kayak kita banget gitu, Mas.
Aku gak memandang Mas dari segi apa pun.
Buta dan tuli saking cintanya sama Mas.
Aduh, aku malu.
Bentar ya, Pi.
Udah dah, temenin dong sampai ke depan.
Kali ini gue ampunin ya, tapi gue mau besok si kebo botak itu gak ada di rumah dan gak boleh ngawal gue lagi ke sekolah.
Kalau enggak, gue kasih rekaman ini tanpa bilang-bilang ke lo. Oh, enggak dong, jangan gitu dong.
Aku sayang banget sama kamu beneran.
Aku berangkat sekolah dulu ya, Pi.
Eh, semoga UAS kamu lancar, terus kamu bisa ya.
Mas, kamu kok ngeliatin aku kayak gitu sih?
Aku punya salah ya sama kamu.
Kalau memang kamu suka dengan lagu-lagu yang kayak tadi.
Mas juga suka.
Dan kita bisa beli CD.
Cinta itu buta dan tuli.
Iya dong, Bebe.
Aku pas doain kamu biar kamu lancar ngisi.
Kalau aku biarin gak lancar juga ya.
Yang penting kamu lancar, Bebep.
Iya, orang gue.
Bukannya berangkat lu ya, malah pacaran.
Mana sih lu?
Pantesan aja tagihan telepon rumah bengkak.
Bagaimana sih lu?
Telat aja baru tau rasa lo.
Eh, lu kan ujian akhir.
Ini motor mak jual, tahu?
Wah, mau ngomong kok begitu sih?
Mau bercandanya nggak lucu ah.
Bercanda? Siapa bercanda?
Mak serius tau.

ngerti kagak lu

Mak bakal jual.
kagak berangkat berangkat lu
Mak.

orang mau buka tangan
eh udah berangkat dah
anak kurang ngancer banget deh

maksudnya emaknya udah berangkat
maksudnya emaknya udah berangkat
Ini anak kagak berang.
maksudnya emaknya udah berangkat
Orang mau.
maksudnya emaknya udah berangkat
maksudnya emaknya udah berangkat
Assalamualaikum.
Salam.
Kurang ajar banget.
Mau berangkat.
Sekolah aja susah banget.
Mesti emak ngangkat.
Aku dulu baru berangkat.